Saudara Sekretaris Komisi Kepolisian Nasional Kompolnas meninjau lokasi kecelakaan bus Putra Fajar.
Kompolnas juga meminta semua pihak agar melakukan evaluasi menyeluruh.
Agar kejadian serupa tidak terulang lagi.
Kompolnas langsung melakukan pengecekan di lokasi kecelakaan.
Di Lembah Sarimas Ciater, Jalan Arteri Subang, Bandung, Ciater, Subang, Jawa Barat pada pagi tadi.
Dalam tinjauan ini, Direktorat Lalu Lintas Polda Jabar dan Satlantas Polres Subang ikut juga mendampingi.
Kompolnas juga memeriksa puing-puing kendaraan yang masih berserakan di lokasi kecelakaan.
Dan selain itu Kompolnas berharap ke depannya.
Semua pihak melakukan evaluasi menyeluruh terkait kecelakaan fatal.
Yang menyebabkan 11 orang meninggal dunia dan puluhan lainnya luka-luka pada Sabtu petang kemarin.

Untuk bisa diambilkan sebagai suatu momen ya.
Agar yang akan datang itu tidak terulang lagi.
Jangan kita sebagai hanya pemadam kebakaran aja terus kemudian selesai.
Sesuai yang disampaikan oleh Pak Dirlantas.
Ya, langkah-langkah itu sudah benar.
Tinggal bagaimana untuk mensinergikan.
Untuk ke depan itu tidak terjadi lagi.
Kita langsung tanyakan kepada jurnalis Kompas TV.
Olah TKP kemarin telah dilakukan oleh polisi.
Ya, baik Francisco dan juga saudara.
Olah TKP dan juga pemeriksaan bus.
Yang berkoordinasi dengan pihak KNKT.
Dan pemilik agen merek bus.
Dan hingga saat ini pihak polisi
Belum merilis atau mempublikasikan.
Maupun pemeriksaan bus yang mengalami kecelakaan.
Karena masih harus dilakukan analisa.
Atau pengolahan data oleh pihak penyidik.
Dan Direktorat Lalu Lintas Polda Jabar.
Yang melakukan olah TKP pada.
Hingga saat ini polisi masih terus melakukan penyelidikan.
Terkait kecelakaan bus yang menewaskan 11.
Penumpang dan seorang pemotor.
Dan saat ini pun polisi.
Tengah membersihkan puing-puing bus.
Dan seperti kita lihat di belakang saya ini.
Tengah mengambil puing-puing.
Dan nantinya akan disatukan dengan.
Barang bukti lain untuk dilakukan penyelidikan.
Untuk hasil dari olah TKP sendiri.
Bahwa olah TKP dilakukan.
Berdasarkan keterangan saksi-saksi.
Baik saksi yang melihat kejadian langsung.
Maupun saksi yang berada di dalam bus.
Dan kemudian berakhir di gerbang.
Dan selain melakukan olah TKP,
Polisi pun melakukan pencitraan.
Laser scanner untuk mengetahui.
Baik, masih berproses untuk hasil olah TKP.
Polisi juga berjanji akan melakukan rilis seperti itu.
Tadi juga Anda menyebutkan Henry juga cukup menarik.
Ada sejumlah saksi kemudian diperiksa. Kemarin Anda mengatakan
Ada 10 saksi yang diperiksa, apakah ini juga akan
Ya, informasi terakhir yang kami terima.
Keterangan, terus saksi-saksi mata.
Untuk sopir sendiri saat ini masih
Menjalani perawatan dan kondisinya.
Sendiri sudah dipindahkan dari rumah sakit.
Umum Daerah Subang ke
Bisa melakukan pemeriksaan secara mendalam.
Terhadap supir tersebut karena memang kondisinya.
Dari hasil pemeriksaan saksi-saksi tersebut,
Memang ada sedikit informasi yang kami terima.
Dan berhenti di rumah makan.
Kecelakaan di lokasi ini.
Francisco. Baik, Henry, terkait dengan
Ya, baik, Francisco dan juga.
Pula bahwa hingga saat ini polisi belum.
Maksud kami terhadap sopir bus.
Polri yang menyatakan bahwa dalam.
Kasus ini bukan hanya supir yang
Mereka melakukan kelalaian dan tidak.
Melakukan perawatan terhadap bus yang disewakan.
Perpisahan pada Sabtu kemarin.
Francisco. Baik, terima kasih.
Nanti kami akan update informasinya kepada.